Dari Timur Tengah Arab Saudi, saya akan mengajak Anda Puspa dan juga Anda pemirsa semua untuk menyapa seorang kawan kita.
Yang sedang menempuh pendidikan doktoralnya di Portugal, tepatnya ada di Lisbon kayaknya ya.
Kita akan ada di Porto. Wah, Porto ini salah satu klub favorit saya nih, FC Porto.
Sudah ada Mas Aka Suprianto yang saat ini ada di Portugal.
Ini kelihatannya lagi di masjid atau lagi di musola, di belakangnya ada yang sedang beribadah nih.
Mas Aka, ini bagaimana puasa di Porto? Apakah ada kendalanya atau berjalan dengan biasa saja?
Halo Mas Aka, Mas Aka boleh diceritakan ini sebagai umat muslim yang ada di Porto?
Khususnya di Kota Porto, di mana saya tinggal, berjalan dengan syahdu, berjalan dengan khidmat.
Karena kami di sini komunitas kecil yang tidak terlalu besar, mungkin jumlahnya di bawah 1.500 orang.
Yang aktif untuk sholat tarawih di masjid hanya sekitar 200 orang dibagi di dua masjid.
Tapi kita sangat kompak karena tiap kali kita buka bersama di masjid.
Dan karena banyak sekali komunitas dari Asia Selatan di sini, ada orang India, orang Bangladesh.
Pakistan.
Maka kuliner dari negara Asia Selatan seperti nasi biryani atau kari-karian itu mendominasi hidangan pada saat buka bersama.
Ini baru saja selesai kami melaksanakan buka bersama dan sedang menunggu sholat Isya.
Mas Aka, kalau kita boleh tahu nih Mas Aka, berapa jam sih Mas Aka Anda semua umat muslim yang ada di Portugal
Untuk melewati hari-hari puasa ini berapa jam sih biasanya kita puasa di sana dan sahur?
Jam berapa, buka puasanya jam berapa biasanya nih Mas Aka?
Puasa di sini 19 jam, kami selesai sahur, masuk ke subuh itu sekitar pukul 4 pagi.
Dan kami melaksanakan buka puasa maghrib pukul 9 lebih 8 menit untuk hari ini, pukul 9 malam lebih 8 menit.
Jadi sekitar 19 jam lebih sedikit.
Cuaca juga kebetulan summer, musim panas.
Namun karena semangat untuk menyelesaikan puasa lebih tinggi daripada panas.
Jadi puasa juga terasa tidak terlalu berat seperti di Indonesia begitu.
Ya, Mas Aka, bagaimana dengan cuaca di Portugal sendiri?
Apakah panas atau dingin atau menjadi tantangan gitu?
Ada ujian kah dari cuaca sendiri atau memang ada tantangan lainnya?
Dalam berpuasa di Portugal?
Tantangan terberat puasa di Portugal ini mungkin selain waktunya yang panjang tadi bagi sebagian teman.
Tentu yang melancong ke sini akan terasa berat.
Juga karena di sini tidak seperti di Indonesia di mana kita sahur itu gampang cari makanan gitu ya.
Juga gampang cari warung, katakanlah, atau kapau gitu kalau di Jakarta.
Di sini kan kita mesti buka di rumah, mempersiapkan sendiri, apalagi yang mahasiswa.
Dan untungnya pada saat buka bersama kita bisa melaksanakan buka bersama di dua masjid.
Ada dua masjid di sini. Yang pertama dikelola oleh komunitas Asia Selatan.
Yang kedua dikelola oleh komunitas Arab Maghreb atau Afrika Utara.
Dan mereka juga menyediakan kuliner khas mereka sendiri.
Jadi kalau misalnya mau puasa di sini, tantangan terberatnya nyari sahur.
Dan kita selesai terawih itu biasanya pukul 12 malam.
Pulang ke rumah, pulang ke kos atau pulang ke kontrakan itu bisa jam 12.30, jam 1 malam.
Dan harus mempersiapkan sahur karena jam 4 pagi itu kita sudah deadline.
Tidak bisa sahur lagi.
Jadi waktunya mepet untuk mempersiapkan sahur dan istirahat sebetulnya.
Itu tantangan yang menurut saya terberat.
Terima kasih Mas Aka Suprianto dari Portugal.
Selamat menjalankan ibadah puasa.
Selamat menjalankan sholat Isya.
19 jam. 19 jam mempersiapkan waktu buka dan waktu sahur ini sangat.
Jadi kadang-kadang kalau kita nih di Indonesia.